Stok bahan bakar minyak atau BBM jenis Pertalite di sejumlah SPBU di kawasan Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Banten kosong pada Minggu sore.
Akibatnya sejumlah pengendara sepeda motor mengantri untuk mengisi bahan bakar jenis Pertamax.
Walaupun harga Pertamax sekarang menjadi Rp12.500 per liter, mereka mengaku terpaksa membelinya agar tetap bisa melakukan aktivitas sehari-hari.
Pertalite di beberapa SPBU semuanya rata-rata pada kosong sih.
Dari Ciledug sampai Cisoka nggak ada semua untuk SPBU.
Pengawas SPBU Tigaraksa menyatakan stok Pertalite sudah habis sejak Sabtu sore. Hingga Minggu sore belum juga ada pasokan.
Kosong di sini sekitar satu hari lah, baru satu hari ini.
Dikarenakan mungkin perilaku masyarakat.
Data konsumen berubah ini.
Dikarenakan Pertamax naik, ya otomatis masyarakat lebih mengutamakan ke Pertalite.
Tak hanya di Kabupaten Tangerang, Banten, kelangkaan bahan bakar minyak jenis Pertalite juga terjadi di sejumlah SPBU di Pantura, Subang, Jawa Barat.
Kelangkaan Pertalite ini juga membuat terjadinya antrian pengendara untuk mengisi bahan bakar jenis Pertamax.
Sejumlah pengendara mengeluh terpaksa membeli Pertamax yang harganya jauh lebih mahal.
Petaninya nggak ada, kosong.
Keberatan kalau yang orang kecil mah.
Pertalite yang nggak ada harus beli Pertamax kan.
Pengawas SPBU menyatakan kelangkaan BBM jenis Pertalite terjadi karena kurangnya pasokan dari Pertamina.
Ada malam padat kan pembelinya kurang.
Rezekinya banyak.
Kendaraan.
Masyarakat berharap agar pemerintah.
Dapat segera mengatasi stok BBM jenis Pertalite agar kelangkaan Pertalite tidak terjadi lagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.